Kasus lainnya, Saudara, pengendara Fortuner dengan plat dinas TNI palsu telah ditangkap dan ditahan.
Dalam keterangan pers pada Kamis siang, polisi menyebut pengendara Fortuner menggunakan plat dinas TNI yang sudah tidak berlaku.
Polisi memastikan pengendara Fortuner itu bukan anggota TNI.
Polisi juga menyebut tersangka menggunakan plat dinas TNI palsu untuk menghindari ganjil genap di Tol Cikampek.
Modus operandi daripada pelaku melakukan tindak pidana yaitu tersangka menggunakan plat nomor Mabes TNI dengan nomor 8.
Polisi menyebut usai video cekcoknya viral, pengendara Fortuner yang mengaku adik jenderal itu sempat sembunyi di hotel.
Bahkan membuang plat dinas TNI palsu itu ke sungai.
Di daerah Lembang, Bandung Barat, Jawa Barat.
Oh itu. Coba dibuka, Pak. Nah.
Apa?
Setelah viral karena cekcok dengan pengendara lain di Tol Jakarta Cikampek,
Pengendara mobil Fortuner dengan plat dinas TNI palsu ini akhirnya ditangkap.
Pengendara mobil yang ditabrak melaporkan pengendara Fortuner itu ke Bareskrim Polri.
Pelapor bilang saat kejadian 10 April lalu,
Pengendara Fortuner yang melaju di bahu jalan menyerempet mobil korban di res area kilometer 57 Tol Jakarta Cikampek.
Saat korban minta pertanggungjawaban, terjadilah cekcok.
Pengendara Fortuner lalu mengaku sebagai adik seorang jenderal TNI.
Korban menyebut saat akan meninggalkan lokasi, pengendara Fortuner itu sengaja menabrak mundur mobilnya.
Mobil Fortuner ini juga mendadak potong masuk ke kanan gitu. Dia langsung potong masuk ke kanan dan akhirnya nyerempet mobil kami gitu kan. Dan
Dia rem mendadak, saya kira kita mau turun, ngomong baik-baik gitu kan.
Tapi ternyata dia malah nabrak mobil mundur gitu loh.
Melalui pesan tertulis, Kepala Pusat Penerangan TNI Mayjen Nugraha Gumilar menyatakan,
Yang bersangkutan sudah ditangkap, saat ini lagi diperiksa di Polda.
Nomor registrasi pelat dinas yang digunakan yang bersangkutan adalah palsu.
Nanti dikabari ya setelah selesai pemeriksaan semuanya.
Menangkap pengemudi Fortuner itu di rumahnya di kawasan Cempaka Putih, Jakarta Pusat.
Pelaku langsung ditetapkan sebagai tersangka dan ditahan.
Ia dijerat dengan pasal 263 KUHP tentang pemalsuan surat dengan ancaman pidana maksimal 6 tahun.
Tim Liputan, Kompas TV.
Sudah? Shalom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Yang saya hormati Pak Dirkrimum, rekan-rekan penyidik,
Dan tentunya rekan-rekan pers yang hadir pada siang hari ini.
Kami dari Polda Jabar akan menyampaikan update perkembangan.
Penanganan kasus Vina Eki.
Oleh pengadilan terhadap 8 tersangka lainnya.
Dan saat ini kita sama-sama menyaksikan.
Bahwa di sebelah saya telah berhasil diungkap.
Untuk itu saya akan sampaikan rilis pada hari ini.
Itu pengungkapan kasus dugaan.
Tindak pidana turut serta.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1.
Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2000.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI Nomor 23 Tahun 2000.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Putusan Hadi Saputra dan kawan-kawan.
PN Cirebon tanggal 19 Mei 2000.
Putusan Rivaldi Aditya Wardana dan kawan-kawan.
Garis miring, titik B garis miring.
Garis miring PN Cirebon, tanggal 19 Mei.
Garis miring 2016 garis miring PN Cirebon.
Tanggal 7 Oktober.
Garis miring Romawi 8.
Jabar garis miring Cirebon Kota.
Tanggal 31 Agustus.
Atas nama pelapor Rudiana.
Tanggal 27 Agustus.
Di belakang bangunan showroom mobil.
Kelurahan Karyamulya, Kecamatan Kesambi, Kota Cirebon.
Sebagai pelapor adalah Rudiana.
Tersangkanya saat ini PS alias Perong.
Muhammad Rizky Rudiana.
Vina meninggal dunia.
Peran tersangka PS alias Perong.
Berdasarkan putusan pengadilan nomor 4.
Tanggal 19 Mei 2000.
Hadi Saputra dan kawan-kawan.
Melempari korban Rizky dan Vina.
Dengan menggunakan batu yang mengenai spakbor.
Lalu mengejarnya sampai di
Dengan tangan kosong ke arah tubuh.
Lalu membonceng korban Rizky.
Menuju lahan kosong di belakang bangunan.
Seberang SMP Negeri 11 Cirebon.
Selanjutnya, memukul dan menyabetkan.
Samurai pendek berbentuk pipa.
Dengan menggunakan tangan kosong.
Mengenai hidung sampai mengeluarkan darah di TKP.
Lalu mengangkat korban Vina.
Ke dekat korban Rizky.
Membawa korban Vina ke flyover.
Berdasarkan keterangan dari saksi.
Pada tanggal 20 Mei.
Kemudian 22 Mei 2000.
Dan 25 Mei.
Dengan menggunakan sepeda motor Honda Beat.
Selanjutnya memukul korban Rizky.
Korban Rizky dan korban Vina.
Lalu memperkosa korban Vina.
Dan membunuh korban Vina.
Kemudian membawa korban Rizky.
Peran PS alias Perong.
Pada tanggal 22 Mei.
Saksi bekerja di sekitar TKP.
Saksi mengenali 5 orang wajah.
Saksi mengenali 5 motor.
Yang dikendarai oleh tersangka PS.
Yang di dalamnya terdapat gambar motor.
Berada di tempat kejadian.
Yang sedang mengendarai sepeda motor.
Peran PS alias Perong.
Berdasarkan keterangan dari saksi.
Pada tanggal 22 Mei.
PS merupakan teman masa kecil saksi.
PS mempunyai nama panggilan.
PS mempunyai motor smash warna pink.
PS sering nongkrong di seberang.
Dan belakang MAN 2 Cirebon.
Berdasarkan keterangan dari saksi.
Pada tanggal 22 Mei.
Di seberang SMP Negeri 11 Cirebon.
Peran PS alias Perong.
Pernah mendatangi rumah DPO?
DPO yang berada di dinding.
Yang kemudian foto tersebut.
Dan membenarkan bahwa foto tersebut.
Adalah sebagai keponakannya yang bernama Robi.
Asafruddin ini adalah ayah kandung dari PS.
Memiliki dua akun Facebook atas nama Pegi Setiawan dan Robi Irawan.
Barang bukti, selain barang bukti yang sudah ada di dalam putusan pengadilan.
Ditemukan barang bukti baru hasil penggeledahan di rumah orang tua tersangka PS alias Perong alias Robi Irawan.
Yaitu 2 lembar STNK kendaraan roda 2 dengan nomor polisi B.
Beserta dua kunci kendaraan roda 2.
Satu lembar asli surat kelahiran atas nama Pegi Setiawan.
Dua buku rapot asli SD dan SMP atas nama Pegi Setiawan.
SD dan SMP atas nama Peggy Setiawan.
Dua lembar fotokopi kartu keluarga nomor.
Satu lembar fotokopi biodata pendudukan atas nama Kartini.
Dua lembar ijazah dan hasil ujian nasional SMP atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar fotokopi surat keterangan pembuatan KTP atas nama Pegi Setiawan.
Satu lembar surat pemberitahuan SMP atas nama Pegi Setiawan.
Kartu Indonesia Pintar atas nama Peggy Setiawan.
Satu lembar fotokopi KTP atas nama Lusiana.
Satu lembar fotokopi kartu ujian atas nama Pegi Setiawan.
Dua buah dus box handphone Infinix dan Samsung Galaxy A.
Barang bukti dari PS alias Perong alias Robi Irawan.
Yaitu satu unit handphone merek Samsung warna hitam milik PS alias Perong alias Robi Irawan.
Modus operandi melakukan tindak pidana turut serta melakukan pembunuhan berencana.
Dan turut serta melakukan perbuatan kekerasan, memaksa anak melakukan persetubuhan dengannya.
Atas nama Rizky dan atas nama Vina dengan menggunakan alat berupa kayu, batu, dan senjata tajam.
Pasal 340 KUH Pidana.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dan pasal 81 ayat 1 Undang-Undang RI nomor 35 tahun 2004.
Tentang perubahan atas Undang-Undang RI nomor 23 tahun 2000.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUH Pidana.
Dengan ancaman pidana mati seumur hidup dan paling lama 20 tahun.
Kami dari Polda Jabar meyakinkan bahwa Polri akan terus melakukan penuntasan perkara ini.
Secara profesional, bekerja secara prosedur, dan menggunakan metode ilmiah.
Apabila masyarakat mendapat informasi terkait masih adanya.
Tersangka lain dalam perkara pembunuhan Vina Eki.
Atau Vina Rizky dapat menginformasikan.
Ditreskrimum Polda Jabar.
Dengan disertai bukti-bukti.
Selanjutnya saya persilakan kalau masih ada pertanyaan.
Silakan mungkin dari Dirkrimum bisa menjawab.
Izin Pak Duhan dari TV One, sebetulnya dapat dijelaskan apa kendala dari pihak kepolisian?
Setiawan mengingat kasusnya 8 tahun yang lalu.
Dan baru dapat ditemukan saat ini.
Dan lalu seperti apa update untuk pengejaran kedua DPO lainnya, Pak?
Terima kasih pertanyaan dari TV One.
Terkait mungkin pertanyaan pertama nih.
Yang pertama bahwa pasca kejadian.
PS ini kemudian meninggalkan kampung halamannya.
Sebagaimana tadi dijelaskan oleh Pak Kabid Humas.
Di sana dia tinggal satu kos bersama ayah kandung dan ibu tirinya.
Namun PS tidak mengenalkan diri sebagai anak kandung daripada ayahnya.
Demikian juga bapaknya mengenalkan kepada pemilik kos bahwa PS adalah keponakannya.
Hal ini dikuatkan dengan keterangan pemilik kos yang sudah kita minta keterangan.
Demikian juga nama sudah diganti, bukan lagi PS.
Yang kedua, kenapa kita sulit untuk menemukan ini?
Bahwa tidak ada satupun pelaku lain.
Yang berani menerangkan bahwa PS itu ini orangnya.
Padahal mereka tinggal di satu lingkungan.
Bahkan ada teman sekolah ataupun teman bermain.
Jadi kenapa kesulitan kita selama ini seperti itu?
Karena memang saksi yang berani menerangkan itu belum ada.
Akhirnya kita ajak bicara para tersangka yang sudah vonis dari hati ke hati.
Mereka menerangkan bahwa PS adalah ini orangnya.
Sehingga kami mempermudah untuk melakukan pelacakan.
Kira-kira. Yang kedua. Ya. Ya.
Apakah memang dia melindungi ataupun.
PS ini sejauh mana sepak terjangnya di kalangan mereka.
Ada yang bilang takut dan sebagainya.
Jadi ketakutan dari mereka saja tidak berani menerangkan PS ini orangnya.
Sehingga itu mempersulit kita untuk melakukan pelacakan.
Dan menurut keterangan dari kepala lingkungan atau RT di tempat tinggal di mana PS berada juga.
Manakala PS ini pulang ke rumah juga sering menggunakan masker.
Sehingga berusaha mengelabui lingkungan.
Dia kemarin pergi dari Cirebon sekitar tanggal.
Ke-15-an ke Bandung.
Menggunakan masker juga sama menurut keterangan dari kepala lingkungan yang ada di Cirebon.
Saya dari Elshinta. Waktu penyidikan di awal, waktu proses persidangan terus penyidikan, kenapa para tersangka ini ataupun terduga ini mencabut keterangannya? Itu yang satu. Ya. Kedua.
Para tersangka ini mencabut keterangannya, ini memang ada instruksi dari kuasa hukum.
Jadi semua tersangka diperintahkan untuk mencabut keterangan.
Bahkan di persidangan terungkap bahwasannya kuasa hukum mendatangi salah satu saksi, ini terungkap di persidangan, untuk mengarang cerita terkait dengan alibi para tersangka pada saat itu.
Jadi tersangka ini diminta untuk mengarang cerita bahwasannya mereka ini pada saat kejadian itu tidur di rumah Pak RT.
Namun pada akhirnya dicabut sendiri, bahwasanya para tersangka pada saat kejadian itu mereka tidak tidur di rumah Pak RT.
Melainkan besok malamnya setelah kejadian, kejadian malam Minggu, jadi malam Senin.
Kemudian mereka itu tidur di rumah Pak RT.
Jadi Pak RT waktu itu sempat mengaku bahwa mereka tidur.
Akhirnya dicabut pada saat sidang dan itu menurut keterangan dari para saksi itu adalah permintaan dari kuasa hukum tersangka dan keluarganya.
Masuk ke fakta persidangan bahwa ke-8 tersangka ini melakukan penganiayaan terhadap petugas.
Penganiayaan ini rekan-rekan sekalian, pada saat itu memang ramai di Facebook bahwasanya mereka disiksa.
Tetapi pada saat pemeriksaan muncul bahwa itu juga dilakukan oleh sama tahanan.
Dan kemudian pada saat itu telah dilakukan proses terhadap anggota yang jaga tahanan maupun penyidik, itu 15 orang sudah diproses terkait dengan kelalaian mereka dalam menjaga tahanan. Jadi
Ada upaya dari tahanan lain, untuk mereka disiksa juga.
Sampai pengep-pengep itu yang mana waktu itu muncul di Facebook kemudian rame.
Itulah yang kemudian menjadikan kasus ini tarik ke Polda Jabar.
Jadi sesama tahanan mereka saling pukul sehingga mereka lebam-lebam.
Dan terhadap anggota 15 orang sudah dikenakan tindakan disiplin.
Bahkan di rutan juga salah satu tersangka mereka dipukuli sama mereka sendiri.
Ya, silakan. Ya, silakan. Ya.
Jadi memang PS ini merupakan otak pelaku.
Jadi ketika mereka kumpul-kumpul sesama geng motor.
Mereka manakala ada kelompok ekstasi yang lewat di jalan itu.
APS mengajak salah satu tersangka lain untuk mengejar.
Yang dia sampaikan bahwa saya ada masalah dengan itu.
Dipukul korban sampai dengan jatuh.
Korban ini satu motor dengan satu tersangka lain.
Di belakangnya ada korban.
Baru yang lainnya rame-rame mengikuti apa namanya mereka.
Jadi yang menurut keterangan salah satu pelaku juga.
Bahwa yang melakukan persetubuhan terhadap Vina.
Pada saat itu sudah dalam kondisi pingsan.
Yang melakukan persetubuhan pertama adalah PS.
Kemudian diikuti oleh tersangka lain.
Jadi perlu saya tegaskan di sini rekan-rekan bahwa
Tersangka semua bukan 11 tapi 9.
Untuk itulah kami selama ini meyakinkan bahwa.
Lima keterangan berbeda dari tersangka.
Ada lagi menerangkan tiga dengan nama berbeda.
Setelah kami melakukan penyidikan lebih mendalam.
Ternyata dua nama yang disebutkan selama ini.
Itu hanya asal sebut.
Namun apabila nanti di kemudian hari muncul tersangka lagi.
Fakta di dalam penyidikan kami.
Tersangka atau DPO adalah satu, bukan tiga.
Jadi semua tersangka jumlahnya 9, bukan 11.
8 melakukan persetubuhan, yang satu tidak.
Yang digunakan kita sudah dapat STNK-nya walaupun motornya belum dapat, tetapi STNK kendaraan yang
Atau Pegi Setiawan. Ya. Ya. Ya. Ya, itulah namanya juga ciri-ciri kan, semua bisa menyebut ciri-ciri. Itulah kami kenapa.
Tidak memasang foto karena tadi itu keterangan berbeda-beda dari tersangka, maka kami tidak.
Pasang foto juga tidak berusaha membuat sketsa. Manakala nanti perbedaan sehingga masyarakat.
Juga tidak berasumsi bahwa PS ini siapa sih. Kami yakinkan dulu, yakinkan bahwa PS ini dan bahwa.
DPO berapa? Satu, bukan dua. DPO tidak ada, itu asal sebut nama pada saat. Ya, itu sudah kami dalami.
Ternyata yang dua yang atas nama Dhani dan Andi itu tidak ada. Jadi yang benar DPO 1 atas nama PS. Ya.
Terkait dengan motor pencitraan, nanti kita mau dalami saksi yang lain. Nah, sabar terkait hal itu.
Pada saat PS menyampaikan kepada salah satu tersangka yang sekarang sudah menjadi narapidana.
Yang lain ikut melempar, tapi pada saat pengejaran hanya berdua. PS menyampaikan saya ada masalah dengan orang ini.
Tolong rekan-rekan ya, supaya tertib, tolong kita bergantian ya, karena mungkin masih banyak ini. Barangkali.